Kereta cepat Jakarta-Bandung akan melakukan uji coba dengan membawa penumpang pada awal September 2020.
Persiapan jelang uji coba terus dilakukan di berbagai aspek.
Seperti kesiapan 4 stasiun yang dilewati KA cepat dan juga unit kereta cepat itu sendiri.
Saat ini, seluruh proses perawatan kereta cepat jelang uji coba dilakukan seluruhnya di Depo Tegalluar, Kabupaten Bandung.
Di Depo Tegaluar Kabupaten Bandung saat ini sudah ada 12 kereta cepat Jakarta-Bandung.
Di mana yang kita tahu bersama bahwa kereta cepat ini sudah mulai didistribusikan dari China ke Indonesia sejak tahun lalu.
Dan terakhir kereta ke-12 ini datang pada Maret 2023 lalu.
Di antaranya nanti akan difungsikan sebagai kereta penumpang.
Sementara satu kereta nanti akan difungsikan sebagai kereta inspeksi kereta cepat Jakarta-Bandung.
Selain melakukan inspeksi secara berkala pada setiap unit kereta,
GM Corporate Secretary KCIC Eva Hairunisa menyebut,
Saat ini pihaknya juga berkonsentrasi untuk membuka sejumlah akses menuju beberapa stasiun.
Salah satunya di Stasiun Tegaluar, Kabupaten Bandung.
Selain telah dibuat jembatan layang Cibiru Hilir sebagai salah satu akses menuju stasiun di kawasan Bandung,
Beberapa akses lain juga akan dimaksimalkan untuk menjangkau stasiun.
Kita bekerja sama tentunya dengan stakeholder lain seperti Jasa Marga yang saat ini.
Sudah membuka di KM 149 ya.
Nah, sehingga akses untuk menuju stasiun Tegaluar melalui jalur Jembatan Cibiru ini akan lebih mudah lagi.
Kemudian selanjutnya akan dibuka juga akses tol KM 151A itu yang mengarah ke Cileunyi dan 151B yang mengarah ke Jakarta.
Nah, kemudian kalau untuk akses di stasiun lainnya, ini memang sudah dipersiapkan juga.
Sebagai contoh kemarin untuk Halim sendiri.
Ditargetkan di akhir Agustus.
Ini akan selesai ya.
Tak hanya sebatas akses jalan menuju stasiun.
Transportasi umum pendukung penting diperhatikan pemerintah.
Hal itu disampaikan oleh Ketua Bidang Penguatan dan Pengembangan Kewilayahan Masyarakat Transportasi Indonesia,
Menurutnya, saat ini transportasi umum pendukung menuju stasiun.
Baru tersedia secara maksimal hanya di wilayah Jakarta saja.
Idealnya tentunya dia integrasinya.
Ya, ada angkutan feeder.
Seperti halnya sekarang Jakarta lah.
Semua LRT ketika dia turun di stasiun di pusat kota.
Orang tinggal milih kan.
Milih kendaraan apa yang ada.
Nah, ini di Bandung ini.
Harapan saya kan ada Trans Metro Pasundan.
Mungkin ada beberapa rute dibelokkan saja, ada yang ke nanti Padalarang.
Ada juga yang Tegalluar.
Memang saya dengar ada juga yang.
Dari kawasan perumahan elit sini dia punya feeder sendiri ya.
Tapi itu kawasan perumahannya.
Tapi Bandung kan cukup banyak kan.
Ya, kawasan-kawasan perumahan.
Kemudian ya pemukiman itu juga harus terhubung.
Ya, ini mungkin rerouting untuk angkutan umum yang ada di Kota Bandung.
Jika penambahan transportasi umum atau feeder menuju stasiun tidak dilakukan,
Ia menduga pengoperasian kereta cepat Jakarta-Bandung ini akan kurang maksimal.
Kiki Aryadi, Rusman Rusmana, Bandung, Jawa Barat.